Presiden Joko Widodo tak banyak berkomentar saat ditanya pendapat bahwa dirinya bukan lagi kader PDI Perjuangan.
Presiden Jokowi merespon singkat pernyataan dari PDI Perjuangan yang tegaskan statusnya dan Gibran sudah tak lagi jadi kader PDI Perjuangan.
Hanya tersenyum singkat dan mengucapkan terima kasih.
Presiden Jokowi langsung pergi tanpa menanggapi pertanyaan wartawan.
Gibran Rakabuming Raka sudah bukan kader PDIP.
Komarudin bilang Jokowi sudah bukan kader PDIP karena sudah mendukung pasangan Prabowo Gibran di Pilpres 2024.
Demikian juga dengan Gibran yang sudah tidak lagi menjadi kader PDIP sejak memutuskan maju sebagai calon wakil presiden.
Membela pernyataan Sekjen PDIP Hasto Kristiyanto, Komarudin mengingatkan Gibran agar tidak berbohong.
Karena menyatakan ingin tetap berada di PDIP.
Statusnya sebagai kader. Siapa? Gibran.
Saya sudah bilang sejak diambil putusan itu diulang-ulang.
Karena tadi kan sempat dibilang yang soal cawe-cawe presiden itu sempat ditegaskan lagi di dissenting opinion.
Berarti ini sudah melenceng dari partai gitu ya?
Orang sudah di sebelah sana, bagaimana mau bilang bagian masih dari PDI.
Wakil Presiden terpilih Gibran Rakabuming Raka mengaku tak masalah.
Disebut sudah tak lagi kader PDI Perjuangan.
Sementara mengenai respons Presiden Jokowi yang juga disebut bukan lagi kader PDIP,
Gibran minta ditanyakan langsung ke Jokowi.
Mungkin kalau dengan itu ada partai yang baru mungkin ya untuk bulat-bulat.
Belum ada pembahasan ke situ ya.
Bapak juga belum membahas soal itu juga, Mas? Oh,
Mas Gibran bahwa ini kan semacam kayak dipecat dari partai gitu.
Sempat ada rasa kecewa gitu mungkin, Mas?
Ketua DPP Partai Golkar Dave Laksono menyebut,
Partainya membuka pintu bagi siapa pun.
Dave menyebut Golkar hanya memberi syarat yaitu warga negara Indonesia.
Yang memiliki hak politik yang lengkap tanpa melihat latar belakang.
Golkar pada dasarnya adalah partai yang terbuka.
Untuk siapa pun bergabung bersama-sama dengan Golkar.
Untuk berkarir mengabdi demi kemajuan bangsa dan negara.
Terlepas dari backgroundnya apa pun.
Selama dia itu adalah warga negara Indonesia.
Yang dengan memiliki hak politik yang lengkap.
Maka dia dapat bergabung bersama-sama Golkar.
Ketua Umum Partai Amanat Nasional Zulkifli Hasan ikut angkat bicara.
Setelah PDI Perjuangan menyebut Jokowi dan Gibran bukan lagi kader banteng.
Zulhas bilang Jokowi dan Gibran tak perlu repot-repot mencari partai.
Karena PAN siap menjadi rumah Jokowi dan Gibran setelah tak lagi di PDIP.
Jadi Pak Jokowi, Mas Gibran, nggak usah repot-repot lah.
Kan sudah berkali-kali ya.
Keluarga Pak Jokowi, keluarga PAN, PAN keluarganya Pak Jokowi.
Jadi sudah jelas terang. Nggak usah ke sana kemari. Apa?
Sudah ada rumahnya, namanya Partai Amanat Nasional.
Direktur Eksekutif Parameter Politik Adi Prayitno menilai,
Gibran tetap memerlukan dukungan dari partai politik.
Setelah tak lagi bersama PDI Perjuangan,
Perlu rumah baru bagi Gibran dan keluarga besar Jokowi untuk berkarir di dunia politik.
Ya, saya kira memang untuk terus memperkuat basis dukungan politiknya.
Saya kira memang Mas Gibran Raka Buming Raka itu perlu.
Untuk mencari dukungan partai politik yang lain ya.
Karena apa pun kepentingan kepentingan politik di masa yang akan datang.
Terutama kepentingan politik parlemen itu teruslah dilawan.
Per hari ini kalau tidak punya dukungan partai politik, saya kira.
Khawatir akan terus mendapatkan kritik dan resistensi yang saya kira.
Itu akan justru mengganggu fokus kinerja Gibran di masa yang akan datang.
Jadi setelah tak lagi dengan PDIP tentu harus mencari alternatif ya.
Partai partai yang paling mungkin untuk melabuhkan.
Di mana Gibran itu akan menjadi kader di dalamnya nanti.
Partai mana kira-kira yang paling mungkin? Seperti apa?
Dan partai siapa pun yang saya kira akan membukakan pintu yang selebar lebarnya kepada Gibran.
Per hari ini kita mendengar pernyataan dari Zulkifli Hasan.
Jadi ketika memang Jokowi dan keluarga besarnya tak lagi dianggap sebagai bagian dari PDIP.
Maka PAN gitu ya adalah partai politik yang akan membuka pintu yang seluas luasnya.
Bagi Jokowi, Gibran, dan keluarga besarnya.
Hubungan keluarga besar Presiden Jokowi dengan PDI Perjuangan dinilai sudah berakhir.
Sejak Gibran Rakabuming Raka memutuskan maju.
Mendampingi Prabowo di Pilpres 2024.
Banyak alternatif rumah baru yang bisa disinggahi keluarga besar Jokowi.
Sejumlah partai politik sudah menyatakan akan membuka pintu lebar bagi keluarga presiden.